Gue gak bisa bayangin apa yang akan terjadi.
Kamu tuh dari mana aja sih? Mama teleponin loh dari tadi.
Ma, aku tadi pemotretan dulu, ini baru selesai.
Ada sesuatu yang Mama harus bicarakan sama kamu.
Ini penting sekali, Elsa.
Soal pembunuhan Roy.
Mama di rumah kan?
Kalau misalkan mama di rumah lebih baik kalau ngobrolin itu.
Aku takut kalau papa dengar.
Gimana kalau kita ketemuan aja, mah?
Oke, ya udah kalau gitu kita ketemu ya.
Ya udah kita ketemuan di Finland Cafe.
Sejaman lagi ya.
Ya udah, kalau gitu Mama jalan sekarang.
Kita ketemu di sana, sayang.
Aku sekalian jual aja deh sebelah anting yang dulu dititip sama Elsa.
Di sana kan ada toko perhiasan.
Ini aku mau pergi ketemu sama Elsa.
Tadi dia itu habis pemotretan.
Terus katanya minta temenin aku.
Buat ngopi-ngopi sebentar aja.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dengar papa ya, Nok.
Kalau ada yang mau kamu cari tahu.
Kamu cari tahu sendiri.
Jangan buka lagi luka lama itu.
Andin juga gak mau, Papa juga gak mau.
Aku bisa menyelidiki soal pembunuhan.
Tapi Papa Surya selalu aja.
Ngelarang aku untuk deket deket sama Andin.
Padahal keterangan Andin.
Itu sangat aku butuhkan.
Kamu nggak lagi sibuk kan, Noh?
Enggak juga, Pa.
Ada apa ya, Pak?
Untuk tolong cariin hadiah buat mama.
Emang papa udah mikirin?
Mau ngasih hadiah apaan?
Kalau aku sih.

Kalau begitu tolong kamu cariin anting berlian yang paling bagus ya.
Nanti uangnya papa transfer.
Yaudah nanti aku beliin ya.
Ya udah, makasih ya, No.
Mending sekalian ke mall aja kali ya.
Nyari hadiah buat mama.
Waktunya sudah habis.
Kira-kira siapa yang paling enak fried chickennya ya?
Anak papa pinter sekali.
Selamat ya.
Kamu pinter sekali.
Ya dong, anak mama ini kan hebat. Ya.
Ternyata anak papa pinter masak ya.
Kumpul lagi kayak dulu.
Apa mama masih nunggu kepulangan aku?
Kalau mama udah tahu masa lalu aku, Ma.
Kalau Mas Al aja nggak percaya.
Kalau aku bukan pembunuh Roy.
Maaf ya, Ma, aku belum bisa ngambil keputusan sekarang.
Nanti aku akan kabarin secepatnya.
Kita semua akan menunggu kamu.
Dan mama gak akan pernah bosan.
Untuk menunggu menantu mama pulang kembali.
Gue terus berusaha mengkikis dendam gue.
Tapi apa mama bisa menerima hal itu?
Cepat atau lambat semua akan terungkap.
Dan saat mama tahu.
Gue gak bisa bayangin apa yang akan terjadi.
itu mesti yang terjadi
Aku.

Katanya lo pergi dari kelas ya?
Wah, lu parah banget, Din.
Udah, mendingan lo sekarang balik ke kampus.
Yaudah aku ke sana ya.